Lomba memasak bagi chef atau juru memasak sudah biasa.
Namun bagaimana jika lomba memasak dengan pesertanya adalah para pimpinan redaksi media nasional?
Dan mereka diminta untuk memasak menu yang cukup rumit, yaitu pindang gunung khas Pangandaran.
Hasilnya, terjadilah keseruan di antara para peserta yang kebanyakan kaum pria.
Beginilah suasana keseruan lomba memasak yang diselenggarakan oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Di kediaman Menteri Susi Pudjiastuti di Jalan Babakan, Pangandaran.
Puluhan peserta yang merupakan pimpinan redaksi dari berbagai media nasional ini.
Berlomba memperlihatkan kemampuannya memasak.
Peserta yang kebanyakan laki-laki ini diminta memasak pindang gunung khas Pangandaran.
Menu yang cukup rumit bagi mereka yang jarang memasak.
Bermacam ekspresi diperlihatkan peserta.
Ada yang kerepotan mengiris bumbu, ada yang bingung harus memotong ikan.
Ya, sedikit pernah.
Jadi udah kebayang ya.
Tapi di rumah pernah masak kayak gini ya?
Biasa aja.
Sebagian peserta bahkan mengaku baru pertama mendengar menu masakan pindang gunung.
Beruntung, ada mentor atau pembimbing dari ibu-ibu kelompok pemberdayaan perempuan Pangandaran.
Sehingga peserta tidak terlalu repot melaksanakan tantangan memasak ini.
Menyenangkan, segar juga karena cuaca udara di Pangandaran ini, di tempat kediaman Ibu Susi itu sangat sejuk.
Udaranya sangat fresh gitu. Dan hari ini dengan tantangan memasak, kombinasi antara pemimpin redaksi dengan pejabat di lingkungan KKP itu membuat kita lebih dekat.
Kemudian memang kita harus bagaimana tantangannya mengolah.
Ikan. Bagaimana supaya ikan itu memang enak, lezat disantap.
Ini seru banget, hanya dalam waktu yang tidak lama, kurang dari 1 jam, kita harus membuat dua sajian menu makanan, yaitu kakap dan kemudian bawal.
Dan bagaimana kita mengolahnya dengan bumbu-bumbu khas dan kemudian cita rasa Pangandaran.
Lomba memasak ini selain dalam rangka mensosialisasikan gemar makan ikan dan peringatan Hari Kemerdekaan Indonesia, juga merupakan bentuk silaturahmi antara Kementerian KKP dan awak media.
Masakannya enak, karena ikannya juga ikan enak, materialnya ikan mahal, Segar, lalu kemudian asistennya jago-jago masak ikan. Segar.
Ibu-ibu Minawati Binangkit.
Kalau proses masaknya kelihatannya udah tahap.

Kelihatannya walaupun belepotan oke lah.
Pertama kali tidak jelek-jelek amat. Boleh. Sekali lagi.
Kenapa dibikin acara lomba ini untuk para editor ini? Ya.
Untuk melihat saja bagaimana bapak-bapak ini bekerja di bidang lainnya.
Menteri Susi kan dulu pengusaha ikan, bekerja jadi menteri bisa bagus.
Nah, saya mau lihat Pemred bekerja jadi koki, tukang masak.
Bagus enggak? Susah.
Penjurian pun dilakukan langsung oleh Susi Pujiastuti.
Susi memberikan apresiasi kepada para pemimpin redaksi ini.
Meski sehari-hari mengurus masalah keredaksian atau berita.
Namun ternyata sebagian di antaranya berbakat menjadi juru masak.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran.